Kok rame? Ada apa ya?
Gak ada apa-apa kok.
Rena ditemenin Encus masuk ke dalam duluan ya sama Pak Uya.
Terus kita mau ngapain?
kita temenin aja ya
Ya.
Apa masih ada kemungkinan buat gue?
Untuk hidup normal.
Hidup bahagia bersama anak gue.
Din, kamu kenapa bengong? Ini Rafael. Rafael itu kan sepupunya Ricky. Iya. Apa jangan-jangan
Rafael tahu kali Ricky ada di mana.
Kamu coba tanya aja sama Rafael.
Aku telepon ya.
Kak, kamu di mana?
Baru aja nyampe kampus.
Lo hari ini ke kampus nggak?
Hari ini aku lagi gak ada jadwal, Kak.
Gini Kak, aku nelfon kakak karena ada yang pengen aku tanyain hal penting.
Hal penting apa ya, Din?
Ini Kak soal Ricky.
Aku mau nanya, kamu terakhir ngontakin dia kapan?
Dan di mana?
Ini pasti ada hubungannya sama soal kasusnya Elsa ya?
Semalam gue habis dari sana, Din.
Dan ini juga gue barusan dari rumahnya Ricky.
Tapi Ricky-nya nggak ada.
Dan tadi gue di rumahnya Ricky ketemu sama polisi.
Gue udah ceritain semuanya ke polisi.
Kamu udah coba telepon lagi belum, Kak?
Dari tadi gue teleponin Ricky, tapi handphonenya nggak aktif.
Oke, oke kalau gitu.
Mungkin aja sewaktu-waktu dia angkat atau handphonenya nyala.
Jadi aku bisa tahu dia ada di mana.
Makasih banyak ya, Kak.
Katanya handphonenya Ricky nggak aktif, Mas.
Ya udah, gak apa-apa.
Kita masuk ke dalam ya, jemput Rena.
Selamat siang, Pak Randy.
Ada tugas apa untuk saya, Pak?
Kenapa Bapak memanggil saya?
Tugas kamu adalah kamu cari mobil yang ada di selebaran itu.
Sambil kamu cari, kamu sebarin lagi selebaran ini.
Ke semua tempat, oke?
Supaya mereka nggak bisa lolos dari satu mata pun.
Siap, kalau begitu saya izin.
Gimana kabar pencarian istri Anda, Pak?
Apa sudah ada titik terang, Pak?
Dan malah menikah dengan Elsa pelaku sebenarnya.
Memang selama menikah sama Elsa nggak ada yang mencurigakan, Pak?
Ya ampun, ternyata si Elsa itu seorang pembunuh.
Kok bisa sih Bu Chandra biarin anaknya nikah sama pembunuh?
Eh, ibu-ibu udah baca cerita lengkapnya belum?
Kalau istri Nino yang dulu itu nggak bersalah.
Jangan-jangan ya, sebelumnya Nino emang udah selingkuh.
Makanya dia bisa nikah sama Elsa, ya kan?
Ya Allah, kenapa jadi begini?
Nasib anakku dan keluargaku.
Mama pasti sedih banget dengan kunjungan mereka.
Ya Allah, tolong berikan kekuatan pada kami.
Ya Allah, berikan kekuatan untuk keluargaku memikul cobaan ini, ya Allah.
Minum dulu, Pak.
Semua orang sekarang ngomongin keluarga kita.
Mereka tahu masalah keluarga kita, Noh.
Malu sekali.
Ini semua gara-gara Elsa.
Semua gara-gara Elsa.
Iya no, Mama ngerti, tapi gimana caranya Mama kalau mau keluar rumah?
Muka mama mau ditaruh mana depan orang-orang?
Mereka pasti udah ngomong.
Kita di mana-mana kan?
Dulu kita nggak percaya dengan Andin.
Ditambah dengan pengaruh Elsa.
Kita lebih percaya Elsa.
Mungkin ini saatnya kita menuai semua konsekuensi yang sudah kita lakukan di masa lalu.
Mama harus gimana sekarang?
Mama harus berbuat apa?
Sampai sekarang aja mama gak berani ngomong sama papa masalah ini.
Mama takut kalau sampai papa denger ini dia bisa shock, bisa sakit ya kan, No?
Ya mungkin sekarang papa.
Papa belum tahu apa-apa.
Ini kan cepat menyebar, Ma.
Sekalipun mama nutupin dari papa, aku yakin.
Sebentar lagi papa pasti bakal tahu.
Pemirsa, model Elsa Anindita Prastia berstatus buron setelah ia menjadi tersangka dalam kasus pembunuhan 4 tahun yang lalu.
Roy Alfahri adalah anak dari almarhum Hartawan Alfahri.
Dan adik dari Aldebaran Alfari.
Yang merupakan pemilik perusahaan besar Aldebaran Sejahtera yang terbunuh 4 tahun yang lalu di klaster Nirwana.

Nggak ada yang terluka dengan Ayang Kiki.
Nanya nggak kenapa, nggak kenapa, nggak kenapa, telat nolonginnya.
Kenapa nggak dari tadi sih nolongin?
Kalau udah keburu dikerubutin gimana dong?
Yang penting kan nggak ngapa-ngapa.
Dan juga belum telat.
Mana nih hadiah buat Uya yang udah nolongin Ayang Kiki?
Nih, nolongin itu nggak usah pakai pamrih.
Pakai minta segala cium di pipi.
Udah, aku mau ke Bu Rosa dulu, mau ngasih tahu.
Ditolongin salah, nggak ditolongin tetap salah.
Gawat, Bu, di depan, Bu.
Kenapa? Ada apa?
Di depan banyak wartawan, Bu.
Aduh, Kiki takut, Bu, kalau muka Kiki jadi kesebar, Bu, di mana-mana nanti, Bu.
Itu Bu, tadi katanya mereka pengen tahu keadaan keluarga Alfahri, Bu.
Ibu bisa tanya Uya, tadi Uya juga ada di sana, Bu.
Oke, yaudah kalau gitu. Makasih infonya ya, Ki ya.
Saya mau telepon Al.
Iya Bu, Kiki permisi.
Saksikan segmen spesial Andi.
Versus Elsa.
Dibawakan oleh Andi dan Elsa. Nikmati.

Goyang Shopee berhadiah iPhone 12. Hanya di segmen spesial.
Ayo. Miss Olive, aku pulang dulu ya. Iya sayang. Kami permisi dulu ya.
Papa di sini. Salim Papa. Papa Mama mau jemput aku.
Surprise, tuh ada papa di sini.
Untung aja papa mama sampainya pas sama kamu keluar kelas.
Papa Mama dari mana?
Tadi mama sama papa abis ngecek adik kamu, sayang.
Terus langsung ke sini deh.
Bu Andin, Pak Al.
Selamat pagi, Bu Olivia.
Anda di sini juga?
Saya ke sini sama teman saya, Rafael.
Ibu Andin, boleh saya minta waktunya sebentar?
Ada yang mau saya sampaikan.
Sayang, sama Ancus dulu ya.
Mir, boleh anterin ke mobil dulu.
Jadi begini Bu Andin, Pak Al.
Saya tadi pagi sama Rafael sudah ke rumahnya Ricky.
Dia merasa curiga kalau Ricky ada hubungannya dengan kaburnya Elsa.
Tapi sayangnya tadi waktu kami ke sana.
Rumahnya Ricky sudah kosong.
Tapi tadi gini, sebelum kami pulang.
Kami sempat ketemu dengan dua penyidik kasusnya Elsa.
Sepertinya mereka juga sedang mencari Ricky sekarang.
Iya, tadi Kak Rafael juga udah ngasih tau aku.
Ya, dan alhamdulillahnya.
Memang semuanya penyidik juga lagi mencari Elsa.
Semoga kasus ini cepat selesai ya Bu, Pak.
Makasih ya, Miss ya.
Kalau gitu saya ke ruang guru dulu ya.
Mari, Bu Andin.
Halo Al, kamu di mana?
Lagi di sekolah Rena mas sama Andin.
Habis jemput Rena. Kenapa, Ma?
Ini Al, Mama mau ngasih tahu.
Kalau di depan rumah tuh banyak sekali wartawan berkumpul.
Mereka mau nanya soal kasus Roy.
Yaudah, aku sama Andin pulang sekarang ya.
Kamu bilang katanya di rumah banyak wartawan.
Wartawan pada ngincar berita soal kasus pembunuhan ini yang dibuka lagi.
Kita pulang sekarang ya.
Ada tersangka pembunuhan yang kabur.
Ih, ngeri amat.
Ini kan mobilnya sama.
Jangan-jangan tersangkanya ada di sini nih.
Lihat platnya dulu deh.
Nomornya ternyata beda. Bukan ini mobilnya.
Ya udah Mas, saya permisi Mas. Kayaknya di sini aman deh.
Untung tadi gue sempat beli plat nomor palsu di pinggir jalan.
Soalnya polisi makin gencar nyariin gue.
Untung tadi gue ganti dulu sebelum ke sini.
Sekarang gue harus cabut.
Gue gak bisa lama-lama di luar.
Sekarang semua orang pasti memantau karena dijanjiin imbalan besar.
Sekarang Nino udah gak mencintai gue.
Dia nyariin gue karena emang pengen jeblosin gue ke penjara, bukan karena kangen sama gue.
Masa dia gak cemas sama calon bayinya?
Mama juga pasti kangen kan denger suara papa.

udah mungkin competed
kalau udah ganti mitra
lebih baik baru tikin
ia yang pusing
Nomor.
Lama banget aku gak dengar suara kamu, sayang.
Apa cuma salah sambung atau.
Nggak mau pesen makanan.
Gak usah bohong, Sa.
Dari nomor telepon ini dia bisa ngelacak kita, Sa.
Lo mau ditangkap?
Itu pasti Pak Aldebaran.
Kok banyak wartawan gini, Mas?
Waduh, masih pada di mari aja.
Ya, Pak Bos.
Kamu tolong antar Rena sama Mirna masuk ke dalam ya.
Tolong jaga dari wartawan.
Nggak ada apa-apa kok.
Rena ditemenin Encus masuk ke dalam duluan ya sama Pak Uya.
Ngapain?
kita temuin mereka ya

Pak Aldebaran, Bu Andin.
Bisa berikan keterangan, Pak?
Apa benar Elsa kabur?
Kali karena kalian sudah datang ke sini.
Ada satu pesan yang ingin saya sampaikan kepada Elsa dan Ricky.
Kalian bisa merekam ucapan saya dan memuat ucapan saya ini lalu sebarkan ke seluruh media.
Baik itu koran, TV, atau media sosial yang lain ya.
Ide bagus, Pak.
Kami siap bekerja sama.
Bisa kamera ke sini?
Depan saya. Oke.
Dan Ricky, kalian berdua camkan ucapan saya baik-baik ya.
Saya tidak akan pernah memaafkan Elsa atas perbuatan kamu terhadap adik saya dan juga istri saya.
Satu-satunya cara supaya saya dan istri saya mengampuni kamu, Elsa, adalah melihat kamu dihukum seberat-beratnya.
Ke mana pun kalian pergi, ke mana pun kalian bersembunyi.
Kalian dengarkan saya.
Dengarkan ucapan saya yang ini ya.
Saya pasti akan temukan kalian.
Saya pasti akan kejar terus kalian.
Dan bagi seluruh orang yang melihat Elsa dan Ricky.
Menemukan mereka, bisa membawa ke hadapan saya.
Saya akan berikan uang tunai 500 juta rupiah kepada kalian semua.
Jawab gue, Sa.
Lo mau ketahuan?
Lo mau ketangkep?
Emangnya kenapa sih, Rick?
Gue cuma hubungin suami gue sendiri.
Dia harus tahu kondisi gue sama anak gue kayak gimana.
Suami lo gak pernah peduli sama lo.
Dia berharap lo ketangkep.
Dia berharap lo masuk penjara, Sa.
Kapan lo sadar kalau dia udah gak pernah peduli sama lo, Sa?
Tapi mau gimana pun dia tetap suami gue, Rick.
Gue gak mau, Sa.
Usaha kita sejauh ini jadi sia-sia.
Jangan telepon dia lagi.
Selamat siang pemirsa.
Berikut kami laporkan berita terkini tentang kasus model Elsa Anindita Prastia.
Pengusaha Aldebaran Alfahri.
Sebagai kakak dari Roy Alfahri.
Yang merupakan korban pembunuhan.
4 tahun yang lalu.
Akhirnya angkat bicara.
Untuk Ricky dan Elsa.
Kalian camkan ini baik-baik ya.
Tidak akan pernah memaafkan kamu, Elsa.
Atas perbuatan kamu terhadap adik saya dan juga istri saya.
Adalah dengan cara melihat kamu dihukum seberat-beratnya.
Selamat siang pemirsa.
Berikut kami laporkan berita terkini tentang kasus model Elsa Anindita.
Pengusaha Aldebaran Alfahri sebagai kakak dari Roy Alfahri yang merupakan korban pembunuhan 4 tahun yang lalu akhirnya angkat bicara.
Untuk Ricky dan Elsa, kalian camkan ini baik-baik ya.
Saya tidak akan pernah memaafkan kamu, Elsa, atas perbuatan kamu terhadap adik saya dan juga istri saya.
Satu-satunya cara supaya saya dan istri saya mengampuni kamu adalah dengan cara melihat kamu dihukum seberat-beratnya.
Elsa, Ricky, dengarkan ucapan saya yang ini ya.
Ke mana pun kalian sembunyi, ke mana pun kalian pergi, saya pasti akan cari kalian.
Saya akan kejar kalian ke mana pun. Dan saya pasti akan temukan kalian.
Bagi siapa pun yang dapat menemukan Elsa dan Ricky, saya akan berikan imbalan sebesar 500 juta rupiah.
Rick, Om makin serius ngejar kita. Kita harus
Mereka makin gencar nyari kita.
Jangan gegabah kayak tadi ya.
Udah, tenang.
Kenapa jadi penasaran ya?
Nomor siapa yang tadi nelfon?
Kenapa tiba-tiba dimatiin?
Halo, selamat siang dengan Hotel Moon Paradise. Ada yang bisa saya bantu?
Gimana? Di depan masih
apa yang tau

Pulang, Ma. Karena mereka udah.
Aku minta mama tenang ya.
Cepat atau lambat.
Elsa dan Ricky pasti akan ketemu.
Mereka pasti akan tertangkap.
Dan sekarang pencarian Elsa dan Ricky.
Udah bukan dari pihak polisi aja, Ma.
Ini udah jadi sayembara nasional.
Mas Al bikin sayembara.
Siapa pun yang bisa menemukan Elsa dan Ricky.
Akan mendapatkan uang 500 juta.
Jadi pasti banyak orang yang memasang mata.
Untuk menemukan Elsa dan Ricky.
Dan bisa lapor ke polisi.
Ya udah sekarang mama yang penting gak usah khawatir ya.
Mama tenang ya.
Ada titik temu dan pencarian bisa segera tuntas.
Aku mandiin ke dalam ya. Ya.